Dan untuk membahas polemik ini sudah terhubung bersama kami melalui sambungan telepon Arsul Sani, Wakil Ketua MPR RI.
Selamat pagi, Pak Arsul.
Selamat pagi, Assalamualaikum Mbak Elvira, Mas Herano.
Waalaikumsalam Mas Arsul.
Jadi wacana jabatan presiden tiga periode ini kami ingin sekali konfirmasi apakah benar adanya, Mas Arsul.
Dan apakah ini bagian dari menghimpun berbagai masukan terkait amandemen terbatas Undang-Undang Dasar?
1945? Ya, pertama Mas Heranov, yang harus jadi sudut pandang kita semua bahwa soal wacana itu tidak datang dari internal MPR. Ya.
Nah, kan kita semua mengetahui lewat pemberitaan bahwa MPR ketika bertemu dengan berbagai tokoh, mantan presiden,
Kemudian tokoh-tokoh partai politik.
Itu antara lain menyampaikan rekomendasi MPR periode lalu ya untuk amandemen terbatas terhadap konstitusi kita.
Khususnya yang terkait dengan memasukkan kembali haluan negara atau apa pun istilahnya ke dalam Undang Undang Dasar.
Dan kemudian penetapannya itu diwujudkan dalam bentuk sebuah ketetapan atau TAP MPR.
Nah, memang kalau kita lihat di dalam rekomendasi MPR periode lalu, salah satunya kan ada penataan sistem presidensial.
Nah, ini yang kemudian ya mungkin dilihat oleh orang tertentu di luar MPR terlebih dahulu untuk katakanlah mengusulkan.
Mewacanakan, bukan mengusulkan, mewacanakan tentang penambahan masa jabatan presiden.
Tetapi kami sendiri belum pernah membicarakan.
Ini baik secara formal maupun secara informal.
Ya, kami hanya melihatnya ini wacana biasa di negara demokrasi yang tentu tidak bisa dimatikan begitu saja.
Tapi apakah kemudian wacana itu akan ditangkap dan menjadi katakanlah bahan kajian, bahan pendalaman, itu juga belum diputuskan.
Dan rasanya tidak.
Karena sejauh ini memang fraksi fraksi.
Yang ada di MPR itu tidak menunjukkan keinginan ya untuk membahas itu.
Jadi posisinya kalau soal masa jabatan presiden sebetulnya semuanya masih sama.
Tadi Mas Arsul mengatakan rasanya tidak, apakah kemudian bisa kita anggap itu sudah mengunci isu ataupun wacana ini?
Bahwa memang tidak mungkin terbuka peluang masa jabatan presiden ini menjadi 3 periode.
Seperti yang diusulkan oleh Partai Nasdem gitu ya.
Yang muncul di media seperti itu.
Karena kalau kita sejauh yang saya ikuti misalnya Pak Surya Paloh kan juga mengutip soal ini.
Dan beliau mengatakan bahwa ya apa itu nanti dibicarakan dan kemudian tergantung dari semuanya.
Tapi saya kira yang dipesankan Pak Surya adalah bahwa sebagai sebuah wacana ya itu biarkan saja berkembang.
Toh segala keputusan.
Keputusannya ada juga pada fraksi MPR itu sendiri.
Karena usulan perubahan Undang-Undang Dasar itu kan kalau menurut pasal 37 Undang-Undang Dasar 19.
Harus diajukan minimal oleh sepertiga anggota DPR.
DPR MPR, ya, oleh anggota MPR.
Yang terdiri dari DPR dan DPD.
Mas Arsul, sebenarnya wacana yang berkembang itu apakah tiga periode saja?
Apakah ada juga usul?
Yang berkembang satu periode selama 8 tahun menjabat.
Ya, jadi kalau dalam catatan saya begitu muncul dari satu dua orang tertentu tentang wacana penambahan masa jabatan presiden.
Kemudian ada juga counter wacananya.
Yaitu pembatasan masa jabatan presiden menjadi satu periode saja untuk katakanlah 6-7 tahun.
Nah, ini ya saya bilang ini ekspresi.
Demokrasi saja di publik kita ya, di ruang publik kita ya.
Saya kira ya tetap boleh berkembang. Soal nanti seperti apa ya kita lihat. Yang jelas kalau saya bicara posisi saat ini itu tidak termasuk dalam agenda.
Karena yang disebut dengan penataan sistem presidensial itu justru penguatan.
Nah, apa yang diperkuat, ya itulah yang nanti akan didalami dan dikaji.

Mas Arsul, bagaimana sih sebenarnya saat ini posisi suasana kebatinan di internal MPR sendiri kalau dari P3 sudah firm begitu mengatakan tidak.
Ada beberapa suara dari partai lainnya juga tidak.
Tapi apa yang kemudian mendasari sehingga kira-kira usulan ini muncul ke permukaan?
Ya, tentu ya sekali lagi ya, ini negara demokrasi, muncul diskursus, muncul wacana tentu dengan sudut.
Pandang dan bahkan mungkin dengan kepentingannya masing-masing. Ya.
Kalau dicari ini kan kembali harus ditanya kepada pengusulnya, ini latar belakang suasana kebatinan.
Tetapi sekali lagi yang menjadi fokus kami di DPR itu, di MPR itu adalah tentang amandemen terbatas yang terkait ya dengan memasukkan haluan negara itu ya.
Tetapi apa?
Sekali lagi kan tentu fraksi fraksi juga belum sepakat bahkan soal itu.
Kalau kita lihat di catatan rekomendasi periode lalu soal haluan negara misalnya, tiga fraksi itu berpendapat itu cukup dengan undang-undang.
Ya, Mas Arsul, berbicara mengenai sistem presidensial yang tadi Mas Arsul katakan adalah perlu diperkuat.
Sehingga muncul juga pendapat menyatakan bahwa dari pengamat LIPI.
Yang perlu dibenahi sekarang itulah sistem.
Pemilihan presiden saat ini, di mana ada dugaan pelanggaran hukum yang sering kerap terjadi, khususnya menyangkut calon presiden petahana.
Di mana dalam pemilu kemarin ada selalu ada distorsi dan juga pelanggaran hukum yang kemudian menghalalkan semua cara karena orientasinya hanya sekedar menang saja.
Kalau soal pembenahan tentang pilpres yang sering kali ini kita harus fair, tidak hanya pada pilpres 2019.
Di mana Pak Jokowi dan Pak Prabowo menjadi kontestannya.
Tapi juga pada 2009 ketika Pak SBY mencalonkan kembali untuk periode kedua, dan 2004 juga ketika Bu Mega juga pada saat itu sebagai presiden juga mencalonkan kembali.
Kan selalu muncul tuduhan atau sangkaan bahwa petahana menggunakan fasilitas negara lah.
Birokrasinya, programnya, dan lain sebagainya.
Nah, kalau soal ini ya memang bisa dengan melalui katakanlah pengaturan di Undang-Undang Dasar.
Tetapi barangkali cukup dengan undang-undang yang mengatur lebih rigid soal ini ya, tidak perlu dengan amandemen undang-undang dasar.
Kalau soalnya soal itu tadi ya, ikhtiar untuk menghilangkan katakanlah potensi penyalahgunaan fasilitas negara.
Itu oleh petahana.
Baik, kita tunggu bagaimana nanti perkembangan wacana ini termasuk juga pro dan kontra yang kini terjadi.
Tidak hanya di kalangan para elit, di kalangan partai politik, tapi juga saat ini sudah menjadi pembahasan di publik ya.
Terima kasih Mas Arsul sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Today.
Selamat pagi, Mas.